Taiwan memiliki sudut pandang yang berbeda terhadap sampah.
Sampah plastik, sisa konsumsi dan juga kemasan makanan misalnya.
Tidak lagi disebut sebagai sampah, tapi bahan baku.
Potensi sampah sebagai bahan baku juga disadari oleh para pelaku industri di Taiwan.
Dan kini sampah plastik mampu menghasilkan omset jutaan dolar Amerika Serikat.
Setiap tahunnya.
Dan informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di laman cnnindonesia.com.
Dan channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Taiwan dikenal sebagai salah satu negara yang memiliki angka daur ulang sampah tertinggi di dunia.
Salah satu jenis sampah yang didaur ulang negara ini adalah sampah plastik.
Bagi Taiwan, plastik sisa konsumsi dan kemasan seperti ini tidak lagi disebut sebagai sampah, tapi bahan baku.
Potensi inilah yang disadari para pelaku industri di Taiwan.
Sepuluh tahun lalu dirinya hanya seorang petugas angkut sampah di sudut kota Taipei.
berbagai kebijakan perusahaan
Pemerintah yang mendorong industri daur ulang sampah mendorongnya mulai terjun memanfaatkan sampah plastik sebagai sumber daya potensial.
Kini pria 64 tahun ini memiliki pabrik yang dilengkapi mesin pemilah sampah berteknologi Jerman.
Salah satu yang tercanggih di Taipei.
Omsetnya jutaan dolar Amerika setiap tahun.
Can you tell me why this business can be a good business? Yeah.

减少垃圾量，这才是。
重要，前提是。
要把。
垃圾减量，而且这个东西还。
可以再利用，又减少你的垃圾量。
Sistem operasi pabrik ini sebenarnya sederhana.
Puluhan ton sampah plastik yang datang setiap bulan dipilah berdasarkan materialnya.
Kemasan plastik, botol plastik, juga kantong plastik dipilah.
karena memiliki sampah plastik yang berbeda
Yang berbeda.
Teknologi yang digunakan pabrik ini merupakan gabungan konveyor.
Tenaga angin, dan sinar ultraviolet.
Di bagian akhir, tenaga manusia dibutuhkan untuk memisahkan bahan baku sesuai ukuran dan jenisnya.
Baru kemudian, setiap jenis plastik dikemas dengan ukuran 250 kg.
Untuk selanjutnya dikirim ke perusahaan pencacah dan daur ulang plastik.
Bahan baku plastik ini bisa didaur ulang kembali menjadi botol minuman.
Dan perkakas rumah tangga.
Perusahaan ini memiliki kapasitas produksi daur ulang sampah plastik mencapai 1.000 ton dalam waktu satu bulan.
Dan ada salah satu faktor penting pendukung industri daur ulang plastik.
Yaitu pemilahan sampah plastik.
Dan pemilahan ini akan menjadi salah satu kunci apabila dilakukan sejak hulu.
Misalnya dari sejak sampah ini diproduksi.
Dari kita, dari rumah tangga, dari Anda.
Proses daur ulang sampah di Taiwan tidak hanya soal bisnis dan uang.
Ada yang jauh lebih penting dari itu, yaitu edukasi.
Yayasan Suci menjadi salah satu yang ikut berkontribusi mengusung edukasi dalam proses daur ulang sampah.
Seperti kertas, botol, terutama plastik.
Yayasan ini memiliki sekitar 100 ribu relawan di Taiwan.
Sampah-sampah ini dikumpulkan dari sekitar 6.000 titik pengumpulan dari seluruh Taiwan.
Para relawan di yayasan ini sebagian besar adalah para lanjut usia atau bukan tenaga usia produktif.
Di lokasi ini, mereka bisa beraktivitas setiap hari dan bisa berinteraksi satu sama lain.
Pendiri yayasan ini menilai upaya mendaur ulang akan mengurangi dampak dan mencegah perubahan iklim.
If we feel that we can purify our mind.
Home in the temple, but then we see the all the.
Surrounding was polluted. What's the point of the pure
Your own mind, but just let go the environment.
Polluted. So recycle is just one of the necessary.
It's a sound necessary. If you don't do that, there will be otherwise the consequence.
Teknologi mendaur ulang botol plastik sebenarnya sudah ditemukan sejak puluhan tahun lalu.
Di Yayasan Suci ini misalnya,
Sebuah botol plastik bisa diolah menjadi kepingan dan cacahan plastik dengan mesin.

Lalu dimasukkan ke mesin pemanas untuk menghasilkan material plastik padat dan panjang.
Material ini akan kembali dipotong menjadi butiran plastik untuk kemudian dipanaskan dan ditarik menjadi benang plastik.
Dari benang ini, semua bisa diciptakan.
Misalnya, kain, pakaian, selimut, sepatu, bahkan semua yang ada di sini.
Tapi yang menjadi soal adalah bukan menjadi apa saja kita bisa mendaur ulang sebuah botol plastik.
Tapi bagaimana kita menguranginya setiap hari, setiap tahun, selama hidup kita.
Strategi pengelolaan sampah di Taiwan diatur dalam Undang-Undang Pembuangan Limbah.
Strategi ini melibatkan lebih dari 635 perusahaan dalam upaya mendaur ulang sampah.
Industri daur ulang dapat menghasilkan pendapatan tahunan negara sekitar 16 triliun rupiah bagi perekonomian negara ini.
Potensi bisnis dan kesadaran daur ulang plastik di Taiwan tidak diraih hanya dalam satu malam.
Dibutuhkan sinergi antara kebijakan pemerintah, kepatuhan warga, kesungguhan pelaku industri, dan konsistensi semua pihak.
Untuk mengubah pandangan terhadap sampah plastik yang berpotensi menjadi sumber daya berharga.